Udah dua kali kejadian kecelakaan. Nah, dan yang tadi jam 9, kalau nggak salah kurang lebih jam 9 lah, nabrak anak kecil, truk.
Jadi warga udah nggak bisa nahan emosi lagi. Jadi dari mulai dari sana tadi nguber ke sini.
Semua jenis truk tanah dihancurin. Terpenting jangan di siang hari, karena di siang hari di sini kan.
Di sini juga kawasan industri, terus banyak juga anak sekolah. Jadi kalau pagi ini keadaan macet.
Sini udah begitu di sini rawan kecelakaan. Asal ada kecelakaan pasti mobil tanah merah itu gitu.
Jadi itu pokoknya satu itu aja, terserah kalau mau malam ya mau lewat mana, kalau siang hari.
Pokoknya jangan melintas jalan sini. Untuk mengetahui kondisi terkini setelah bentrok antara warga Kamal
Dengan truk pengangkut tanah telah terhubung melalui telepon Kapolsek Kalideres Kompol Pius.
Ponggeng. Selamat malam, Pak Pius. Selamat malam, Bu. Pak Pius, jadi total ada berapa truk yang dirusak?
Total truk yang dirusak 7, ya, 7. Ya, itu yang tadi imbas dari kasus kecelakaan lalu lintas.
Ya, 7 truk. Dan ke 7 truk itu kita sudah evakuasi ke.
Untuk tidak terjadi perusakan lebih lanjut, sudah ada di polsek semua untuk diamankan.
Pak Pius, ya, silakan dilanjutkan, Pak. Sedangkan Sedangkan massa sudah kita kendali, sudah.
Kondusif, ya. Jadi sementara untuk pengalihan arus dari truk tanah itu nggak boleh lewat.
Jalur seperti biasanya yang jadi masalah ya. Jadi dia cari alternatif.
Aktif lewat tol. Pak Pius, benar sering terjadi kecelakaan lalu lintas dan memang dipicu oleh
Truk yang sering melintas di daerah ini? Kalau sering sih tidak, ya kalau sering tidak. Memang.
Pernah sebelumnya, cuman ada tanah yang terperosok sehingga mengenai pagar warga. Ya, sempat jadi apa? Jadi.
Perhatian daripada warga sana, namun telah diselesaikan dengan secara.
Persuasif dan tidak ada masalah lagi. Cuman itu saja ya. Jadi kurang lebih 4, 5 hari yang
Lalu lah. Oke, Pak Pius, tapi bagaimana untuk hari ini ada perusakan, siapa yang sudah diperiksa?
Apakah akan ada tersangka? Sudah pasti akan ada tersangka. Namun kita kembali ya, kita tetap.
Melakukan persuasif. Saya sudah kumpulkan tokoh masyarakat ya, mulai dari
Lurah, ketua RW, ketua RT, terus forum komunikasi RW, kami sudah urun rebuk bahwa nantinya.
Itu para pelaku itu ya karena memang sudah terekam dalam video ya bahwa sudah ada semua.
kelihatan itu tinggal nanti ya para tokoh masyarakat inilah nanti yang akan mengantarkan
Ya, para tokoh masyarakat inilah nanti yang akan mengantarkan sini untuk mempertanggungjawab.
Perbuatan itu untuk diproses sesuai prosedur hukum yang berlaku. Oke, bagaimana dengan
Pengemudi truk yang menyebabkan pengendara motor ya Pak meninggal dunia katanya. Jadi itu sudah.
Ditangani oleh unit Laka Lantas Jakarta Barat. Ya, tersangka maupun barang buktinya.
Sudah dibawa ke unit Laka Lantas. Pak Pius, memastikan ini tidak terjadi lagi di wilayah ini. Apakah akan
Diindahkan permintaan warga agar truk tidak beroperasi di
Siang hari dan hanya beroperasi di malam hari? Itu sudah kita.

Secara administrasi kita sudah ajukan ke masalah ini kita ke.
Akan Sekcam 2-3 hari ini harus sudah ada jawaban ke warga.
Nah, dengan adanya kejadian ini, akhirnya kami pun sudah bisa berkomunikasi dengan armada.
Pengurus armada yang tertanah ini.
Dan lagi kita komunikasi dan saya harapkan mereka secepatnya ke sini.
Untuk membicarakan dengan perwakilan dari warga yang di Tegalalur.
Itu pengurus RT RW untuk menyelesaikan.
Mudah-mudahan nanti ya bisa ada jalan keluarnya.
Sehingga keinginan warga untuk membatasi jam operasi itu bisa terpenuhi ya.
Karena memang situasinya memang di sana betul-betul padat dan tidak nyaman.
Jadi nanti truk itu akan operasi malam saja.
Oke, baik. Tapi tentunya aksi main hakim sendiri ini juga akan dihukum ya.
Sudah dipastikan itu akan. Pasti.
Jadi memang kalau dilihat daripada rekaman videonya.
Itu anak-anak yang, aduh, boleh dibilang ya setingkat SD, SMP lah.
Anak-anak kecil, nggak ada yang besar ya.
Jadi dan itu semua terekam.
Oleh karena itu, makanya karena ini menyangkut anak-anak.
Kami persuasif lah ya pendekatan.
Kepada tokoh masyarakat ini dan mereka sangat kooperatif.
Baik, Pak Pius, terima kasih sudah bergabung bersama kami.